Korban meninggal banjir bandang Masamba di Kabupaten Luwu Utara, Sulawesi Selatan terus bertambah.
Hingga Kamis, tim Basarnas telah mengevakuasi 32 jenazah dan masih mencari 16 orang hilang lainnya. Tahan, tahan dulu, pelan-pelan.
Korban tewas ditemukan dalam kondisi tertimbun lumpur dan material banjir bandang.
Agar bisa mengevakuasi jenazah, tim SAR pun harus memotong pohon tumbang dan menguruk pasir yang menumpuk.
Jenazah yang ditemukan kemudian dibawa ke Rumah Sakit Hikmah Masamba untuk diperiksa tim DVI Bidang Kedokteran Kesehatan Polda Sulawesi Selatan.
Tim DVI mengimbau warga yang kehilangan keluarga untuk segera melapor agar proses identifikasi bisa segera dilakukan.
Di mana keluarga yang merasa kehilangan keluarganya yang menjadi korban bencana dapat melaporkan diri di pos antemortem yang ada di lobi Rumah Sakit Hikmah.
Masamba. Penanganan jenazah semua kami usahakan dengan menggunakan protokol kesehatan, di mana jenazah dilakukan desinfektan sebelum masuk di ruang pemeriksaan.
Lebih dari 15.000 warga harus mengungsi dari rumah mereka dan berlindung di tempat pengungsian sementara.
Meski selamat, sejumlah penyintas hampir kehilangan nyawa dalam bencana ini dan anggota keluarga mereka menjadi korban meninggal dunia.

Rumah, tidak bisa maka lewat dari anu itu, tidak bisa bawa motor. Lari tu motorku, senenda aku lepas, nah bawa juga air, banjir, masuk ke rumahnya orang.
Ada anggota keluarga tak yang hilang?
Mamanya meninggal. Mamaku ini baru-baru meninggal di rumah sakit, belum dibawa. Di rumah sakit.
Sementara hujan deras yang terus mengguyur menyebabkan banjir kembali melanda Luwu Utara.
Ratusan rumah di Masamba pun kembali terendam banjir.
Setinggi 50 sampai 80 cm.
Hal ini menyebabkan warga hanya bisa menyelamatkan barang seadanya sebelum harus mengungsi kembali ke dataran yang lebih tinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.